Lihat tuh. Pak Mahendra. Tasya! Tasya! Tasya! Sya! Sya! Sya! Ada apa, Pak? Fit, kamu tadi dengar suara teriakan nggak, Fit? Kamu dengar? Iya, Pak. Saya dengar, Pak. Saya juga dengar, tapi kenapa dengan suara itu, Pak? Itu suara Tasya. Bapak yakin itu suara Tasya, Pak? Saya yakin, Fit. Saya hafal.

Jadi alias sama dengan kesimpulan kamu nggak ada mayatnya Tasya.
Tapi kamu yakin dia udah mati?
Kalau masalah mati sih saya yakin banget.
Mana ada orang bisa hidup ditabrak kenceng truk begitu.
Kamu pegang sendiri nggak itu mayat?
Kamu udah yakin kalau udah nggak ada nyawanya lagi?
Kamu nggak tahu Tasya sih?
Kayak ban serep tau nggak? Cadangannya banyak banget.
Hidup lagi, hidup lagi, hidup lagi.
Sekarang kita harus kembali ke tempat kejadian.
Nah, terus mana?
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Ya terus mana?
Situ-situ nggak ada apa-apa di situ.
Tapi lihat dulu dong.
Jangan bawa ke hutan.
Bawel banget sih kayak perempuan deh. Ah.
Ya Tuhan, ini pasti darahnya Tasya.
Oh ya Tuhan, pasti Tasya terluka parah.
Terus mana nih?
Bu, pelan-pelan, Bu.
Serem banget tempatnya, Bu.
Kok nggak kelihatan sih?
Ntar kalau kita dimakan binatang buas gimana?
Eh, kamu nggak makan sekolahan banget ya, nggak ada binatang buas.
Aduh, aduh.
Nemplok, nemplok kayak cicak.
Jangan bikin orang di hutan, Ibu.
Jangan main-main, Bu.
Siapa yang main?
Aku lagi cari mayat.
Saya juga belum lihat mayatnya.
Apaan sih tadi tuh?
Kamu ini pura-pura takut ya supaya bisa nemplok ya?
Ganjen banget sih.
Udah cari aja mendingan deh.
Ini saya udah ikutin, Bu.
Saya juga takut.
Eh, yang takut siapa?
Gue gak takut.
Ya Allah, tolong lindungilah Tasya.
Itu pasti mereka.
Aku harus menemukan Tasya sebelum mereka menemukan Tasya.
Nah, itu darahnya tuh.
Kamu ngikutin Dara yang salah tadi.
Jejak kaki itu.
Jejak kaki itu berhenti di sini.
Ada orang mau datang.
Mereka nggak boleh melihat Tasya.